Pemberlakuan rekayasa lalu lintas one way telah berakhir pada Senin dini hari.
Sejumlah kendaraan logistik dan truk mulai terlihat di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Lalu lintas di ruas jalan tol Jakarta Cikampek kilometer 70 terpantau ramai dan lancar Senin pagi.
Rekayasa lalu lintas one way dan kontraflow telah berakhir sejak pukul 2.30 waktu Indonesia Barat.
Sejumlah kendaraan logistik dan juga truk mulai terlihat melintasi di ruas jalan tol sejak pukul 2.30 hingga pukul 5 pagi.
Sehari setelah puncak arus balik hari Minggu kemarin, suasana di sejumlah jalanan nasional Jawa Timur terpantau lancar di Simpang 5 Kenanten Mojokerto yang beberapa hari ini menjadi simpul kepadatan pagi ini juga terpantau lancar.
Simpang 5 Kenanten yang sering disebut Bypass Mojokerto ini adalah titik pertemuan antara kendaraan dari arah Surabaya, Pasuruan, Jombang, dan Kota Mojokerto.
Selama musim Lebaran, jalur ini jadi satu-satunya pilihan pemudik yang tidak melewati tol.
Jika ingin menuju ke kota-kota tersebut. Pagi ini suasana terpantau ramai tapi lancar.
Kepadatan kendaraan sudah terjadi pada Sabtu hingga Minggu 8 Mei kemarin, di mana tercatat lebih dari 3.000 kendaraan melintas tiap jamnya.